Pembakaran mobil dengan modus bom molotov di kota Semarang terus terjadi.
Jumat dini hari, sebuah mobil milik warga di kawasan Genuk Semarang menjadi sasaran.
Meski mobil berada di dalam pagar rumah.
Polisi meneliti mobil milik Dodi Handono, warga Genuk Karanglo, Semarang.
Mobil ini dilaporkan dilempar bom molotov oleh orang tak dikenal Jumat dini hari.
Menurut warga, mobil bernomor polisi H8672FG ini.
Nyaris terbakar karena dilempar bom molotov yang berisi bensin.
Beruntung beberapa warga yang melihat api langsung berteriak membangunkan pemilik mobil.
Dan berupaya memadamkan api.
Peristiwa ini menambah jumlah teror pembakaran mobil dengan modus melempar bom molotov.
Di Kota Semarang dalam sebulan ini sudah terjadi 9 kali teror pelemparan bom molotov ke mobil warga.
Di lokasi yang berlainan.
Teror ini pun membuat gerah pihak kepolisian.
Damar Sinuko, Semarang.